Hari ini, Senin 17 Oktober 2022, sejumlah tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua
Di antaranya mantan Kadiv Propam Mabes Polri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Kuat Ma'ruf, dan
Ricky Rizal dijadwalkan menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Djuyamto, mengimbau masyarakat agar tak hadir ke
Pengadilan karena Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah menyediakan fasilitas TV pool.
Yang bisa diakses oleh siapa pun dengan layanan streaming. Selain itu, dalam sidang perdana Sambo.
CS ini, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menerapkan pembatasan jumlah pengunjung di
dalam ruang sidang hanya lima puluh orang termasuk
diantaranya mantan kadif propam mabeskolri ferdi chandrawati kuat ma'ruf dan ricky rizal dijadwalkan menjalani sidang perdana di pengadilan negeri jakarta selatan menerapkan pembatasan jumlah pengunjung di dalam ruang sidang hanya lima puluh orang termasuk

Sidang perkara Brigadir Yosua ini dipimpin oleh Hakim Wahyu Iman Santosa dan Hakim anggota Morgan.
Simanjuntak, serta Hakim Alimin Ribut Sujono. Sudah diagendakan dan sudah ditunjuk majelis hakimnya.
Ferdy Sambo, kemudian Bu Chandrawati, kemudian Kuat Ma'ruf dan dua orang lainnya itu hari Senin tanggal
Oktober, angkut pasal ITE, itu ada 6 berkas itu akan dimulai hari Rabu 19 Oktober.
Pimpinan sidang Hakim Wahyu Iman Santosa merupakan Wakil Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Ia.
Sebelumnya pernah menangani kasus dugaan korupsi Bupati Mimika. Sementara Hakim Morgan Simanjuntak
Diketahui pernah menjatuhkan vonis mati dalam kasus kepemilikan narkoba.
Saat ia bertugas di Pengadilan Negeri Medan. Ia juga pernah menangani
Kasus yang terkait Djoko Tjandra. Selanjutnya Hakim Alimin Ribut Sujono yang pernah menjabat sebagai
Kepala Pengadilan Negeri Bantul. Ia juga pernah menjatuhkan vonis mengabulkan pasangan beda agama.
Untuk dicatatkan dalam administrasi negara.
Selain Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal, tersangka lain perkara Brigadir Yosua, yaitu Bharada Eliezer, akan mulai menjalani sidang pada 18 Oktober esok.
Sementara untuk kasus obstruction of justice akan mulai sidang pada Rabu 19 Oktober lusa.
Tim Liputan CNN Indonesia.